Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Iya, aku ada kerjaan dadakan sama Pak Al. Tapi malam ini udah pulang kok, Ma.
Aduh, kok kamu sih bisa begitu sih, Ren?
Walaupun tugas dadakan, kenapa kamu gak bilang dulu sama mama sebelumnya?
Mama jadi cemas ini.
Iya, aku sengaja gak bilang sama.
Mama tenang aja ya. Yaudah, Mama duluan makan malam aja. Jangan sampai sakit.
Ya wis kalau begitu. Aduh, Ren, Ren. Ya udah kalau gitu Mama makan duluan ya.
Nanti kamu kalau udah mau sampai apartemen kamu kabarin mama, ya.
Randy, Randy, jam segini masih di Samarinda.
Mau jam berapa?
Aduh, lagi pula itu bosnya ngapain sih?
Ngasih tugas dadakan sampai jauh banget ke Kalimantan Timur pula.
Kalau kita udah berhasil dapetin fotonya.
Besok kamu saya kasih cuti seharian.
Kamu ajak mama kamu jalan-jalan ya.
baik pak terima kasih banyak
terima kasih banyak
Ya.
Ternyata nggak semudah itu bicara sama Elsa.
Dia tidak mau mengaku dan langsung pergi.
Tapi saya bisa melihat ketakutan di matanya.

Iya, tadi Mama habis ketemu teman Mama.
Oh, dikira aku mama istirahat di rumah.
Mau bosen, jadi ya pergi keluar sebentar lah.
Habis dari mana? Kok baru pulang jam segini?
Tadi aku sama mama.
Ke rumah Opa Surya.
Oh, seru banget piknik ya.
Lain kali Oma ikut piknik.
Reina dimandiin dulu ya.
Mandi sore yuk.
Tadi mama dikasih tahu sama Karina.
Katanya Al tuh lagi nyari bukti ke perumahannya Nino.
Ya mungkin lagi nanya sama siapa yang ada di sana.
Dan sekarang Mas Al lagi ada di Samarinda.
Dia lagi nyari security-nya soalnya.
Ada yang pengen ditanya.
Aduh, tuh anak ya.
Gak kasih tahu mama lagi.
Masalahnya aku taunya juga mendadak soalnya, Ma.
Mungkin supaya aku nggak bisa cegat Mas Al kali ya.
Ya udahlah.
Moga-moga Al bisa cepat dapat buktinya ya.
Tempat ini kenangan buruk buat gue.
Tapi gue terpaksa harus ke sini lagi.
Kok belum pulang?
Bentar lagi aku pulang, mah.
Aku masih sama temen-temenku.
Lagi tanya-tanya kerjaan.
kalian semua terjun brica
Sodikin belum datang-datang ya, Ren?
Ini kita udah hampir 2 jam nunggu loh.
Sabar ya, Pak. Harusnya.
Sebentar lagi dia datang, Pak.
Pak, Pak, ini Sodikin, Pak.
Masih ingat saya, Pak?
Ada apa ya Bapak datang ke sini?
Sini, Pak, duduk dulu, Pak.
Ada yang mau saya bicarakan dengan Bapak.
Tentang apa itu, Pak?
Tentang pembunuhan di kelas.
Wimana 4 tahun lalu.
HP saya sempat rusak.
Ya maklumlah, saya kan kerja di perkebunan sawit ini, Pak.
perguruan sawit ini pak
perguruan sawit ini pak
Hah?
Saya coba hubungin Bapak, tapi nggak aktif terus.
Saya nomornya baru lagi dan HP baru.
Ya, saya beli yang murah-murah aja, Pak.
Iya. Tapi data foto masih
Datanya hilang semua, Pak.

Tapi data foto masih tersimpan?
Datanya hilang semua, Pak.
Mungkin Bapak simpan di hard disk atau flash disk atau di mana?
Dan saya juga nggak paham yang begitu-begituan.
Jadi tadi pagi itu Al datang ke klaster kita.
Ngobrol sama Pak Ijal buat apa ma?
Mama sempat ngobrol sih sama Pak Ija.
Terus katanya dia sama Randy lagi menyelidiki tentang pembunuhannya Roy.
Apa sebenarnya yang lagi diselidiki Al?
Dan sejauh mana penyelidikannya dia udah berlangsung.
Apa aku tanya Papa Surya?